Kita beralih ke Tuban.
Beragam cara dilakukan umat muslim menunggu waktu berbuka tiba.
Seperti yang dilakukan warga di Kabupaten Tuban.
Sambil menunggu azan maghrib.
Para warga memainkan permainan tradisional yakni meriam bambu.
Bagaimana serunya? Berikut liputannya.
Ada suasana berbeda di lapangan sepak bola Desa Kendalrejo.
Kecamatan Soko, Kabupaten Tuban.
Menjelang waktu berbuka tiba.
Ya, sejumlah warga nampak asyik bermain meriam bambu.
Yang dibuat dari bahan bambu yang diberi lubang kecil pada bagian pangkalnya.
Sejumlah peralatan tambahan pun disiapkan.
Seperti sebongkah karbit.
Air, dan korek api sebagai pemantiknya.
Cara memainkan meriam bambu cukup mudah.
Isi bambu dengan karbit, lalu beri air secukupnya.
Kemudian tutup lubang bambu dan tunggu hingga karbit menguap.
Selanjutnya, sulut lubang menggunakan api.
Layaknya senjata zaman perang.
Meriam bambu mengeluarkan suara menggelegar.
Nah, suara yang dihasilkan dari meriam bambu ini.
Menjadi hiburan tersendiri bagi warga.
Biasanya setiap warga.
Saling beradu suara meriam bambu siapa?
Yang paling besar ledakannya.
Permainan ini dilakukan setiap bulan Ramadan.
Dan mengisi waktu luang untuk menunggu buka puasa.
Meriam bambu merupakan permainan tahunan selama bulan Ramadan.
Keberadaannya sempat tergeser oleh petasan modern.
Namun sejak petasan dilarang beredar,
Mainan tradisional ini kembali menjadi favorit anak-anak desa.
Ya, ini permainan dari
Tradisionalnya Desa Gelangrejo.
Kecamatan Soko.
Ini Kabupaten Tuban ini adalah.
Untuk melestarikan tradisi yang dulu-dulu.
Kita anak-anak ini kita dilestarikan sampai zaman sekarang ini.
Memainkan petasan bambu seperti ini.
Membutuhkan keahlian dan kebiasaan tersendiri.
Bahkan bambu yang diledakkan pun harus diperhatikan.
Agar tidak pecah saat diledakan.
Dan serpihan tidak mengenai kita.
Dion Fajar Arianto.